Eh, Rafa, kamu nggak tahu apa? Kan tadi tante itu lagi ngumpet di sini. Kenapa dikasih tahu?
Ih, kenapa kita juga sih yang motong tali pocongnya?
Aduh, gimana dong nih jadinya?
Eh, jangan.
Ya udah gini aja.
Pocongnya sudah dilepas atau belum ya?
Iya, Pak RT, maaf, Pak.
Waktu itu kan ada kebakaran, Pak. Jadi kita buru-buru, Pak, ngeliatin kebakaran itu.
Jadi kita lupa, Pak, ngelepas tali pocongnya, Pak.
Jadi benar, Pak. Kalau tali pocongnya itu belum dilepas.
Iya, Bu, maaf, Bu. Belum dilepas.
Pak Rete, gimana kalau Pak Rete sama Trio Hansip bantu ikut nyari jenazahnya Bang Baim?
Supaya cepat ketemu. Jadi begitu ketemu langsung dicopot iketannya.
Hehehe, kalian pada mau ke mana?
Nganu, Bu, aku tuh mau ke belakang sebentar.
Kok pipis kebelet banget.
Iya, Bu, aduh, udah kebelet.
Tar dulu, tar dulu. Kok kemelutnya bisa barengan?
Kalian kok pengen ke belakangnya bisa barengan, ha?
Kalau saya sih pengen nyuci baju, Bu.
Udah kotor bajunya.
Pasti sebenarnya kalian teh takut kan?
Ya kagak. Siapa bilang?
Kita mah gak pernah takut.
Bu, bukannya saya takut.
saya tuh cuma kalau aku nyuci baju itu aku takut ya
Khawatir kalau Pak RT nanti di sana tuh dia pingsan.
Nanti kalau pingsan, siapa coba yang menggotong dia?
Kan repot toh.
Sembraka sembriki saya teh bilang saya bakal pingsan ketakutan.
Nah, denger tuh, enak aja menghina Pak Rete pingsan. Pak Rete nggak akan pingsan.
Enak aja.
Eh, pada ketawa kalian.
Udah cepetan pada nyari.
Iya, semoga jenazahnya Om Baim cepat ketemu ya.
Dan tali pocongnya dilepas.
tidak ada yang nganjur
tidak ada yang nganjur
tidak ada yang nganjur
Iya nih.
Siapa ya? Sembarang banget main bola. Tolong lepasin tali pocong saya.
Pak RT, kita nyari-nyari ke rawa-rawa, tetep aja nggak ada tuh. Itu nyari kodok kayak begitu. Masa nyari
Curiga gitu sih? Nyarinya pakai mata, nyari pakai mulut gimana sih? Ya nggak dapet dapet lah.
Baru kali ini ya Hansip disuruh cari pocong. Ada juga kalau Hansip itu disuruhnya nyari maling.
Penjahat perampok. Eh, Belakang. Kamu pikir saya nggak dengar? Sangeunah-ngeunah boga sungut teh saya teh. Ya kan tadi.
Enggak, Pak. Aku tadi bilang sama Sidik karo Sidor, lu tuh kalau nyari yang bener dong. Gitu.
Baim itu kan sebenarnya baik waktu hidupnya. Masa udah meninggalnya malah jadi malang gini.
Nya tuh boga rasa saeutik. Iya, Bu Ranti. Iya. Sebaiknya kita
Doakan sajalah, mudah-mudahan jenazahnya Bang Baim ini bisa ditemukan segera.
Dan juga teror hantu pocong yang minta dibuka ikatannya itu juga segera reda.
Jadi warga bisa beraktivitas dengan baik, dengan lancar apa adanya, ya kan?
Iya, kita doakan saja lah. Betul kan sih?
Lah. Si belegug, Hansip.
Ya Pak Rete dong, kan Pak Rete jenderal di kampung ini.
Ya enggak dong, kan bisa dengan cara lain.
enggak sekarang pak rete yang mesti cari
pak rete yang mesti cari
Pak Rete yang nyari.
Saya berangkat, Bu.
Susah amat disuruhnya.
Pul, pocong, jangan gangguin aku, pocong.
Suruh Tante Messi sama Bu Endang aja buat bukain tali pocong itu.
Tuh mereka di belakang.
Pocong, kenapa balik badan?
Rafa, kamu nggak tahu apa? Kan tadi tante itu lagi ngumpet di sini. Kenapa dikasih tahu?
Ih, kenapa kita juga sih yang motong tali pocongnya?
Aduh, gimana dong nih jadinya?
Eh, jangan dibuka, jangan dibuka. Stop, stop, stop, stop.
Ya udah gini aja deh, Ibu Endang. Mendingan kita sweet aja bagaimana?
Cuma kita berdua satu.
Nggak mau Bu Messi, cucian saya banyak di rumah.
Untung aja dia udah kecil.
Adam, Ali, kalian kenapa sih berduaan?
Kita bertiga habis dikejar pocong.
Lah, kalian kan cuma berdua.
Kenapa dibilang bertiga?
Aduh, jangan-jangan Rafa ketinggalan nih.
Aku harus ke sana sendiri.
Aku takut nih, aku pengen pulang.
Ya udah.
Aku mau ikut.
Ih, ya udah Rafa, gini aja.
Bagaimana kalau ikutin idenya tante?
Kita pakai jurus tante yang pertama.
Apa tuh, Tante?
Aduh, aduh, aduh.
Tante Messi tunggu.
Aduh.
Saya itu lagi dikejar-kejar sama pocong.
Wah.
Ya, ini bapak dua gimana sih, orang buat curhat buat nolongin dia malah kabur.
Tante Messi ngapain?
Ih, tante itu komat kami, tante lagi baca doa.
Gak tau banget supaya setan itu pergi menjauh.
Dan juga kecantikan tante ini auranya memancar sehingga dia pergi.
jangan ganggu adekku lagi dong
bagaimana sih begitu balesip
Bang Asep, tuh buka tali pocongnya.
Itu kan badannya gedean.
Matanya itu melotot mulu.
Bukain, Dik, tali pocongnya.
Kata orang, pocong tuh takut sama api.
Kagak percaya nih.
Wah, mau dibakar.